Itu kan syaraf. Aku minta kamu relax aja ya dan menikmati segala sesuatunya. Iya, Andara. Aku juga udah mengatakan begitu sama Kamila. Tapi aku yakin, Kamila adalah orang yang selalu mensyukuri apa yang terjadi pada.
Jadi gini, aku pengen nanya soal Kamila.
Apa benar, Ra? Kamu tidak memperbolehkan Kamila untuk terapi lagi di sini?
Iya dok, memang aku menyuruh Kamila untuk tidak meneruskan lagi terapi di sini.
Karena kan kamu tahu sendiri kalau air mineral terapi di sini tidak baik untuk orang hamil.
Memangnya kamu gak ada pengobatan lain untuk Kamila?
Sama sekali nggak ada. Karena aku pengen Kamila sembuh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa sih? Kayaknya kamu sangat perhatian sama Kamila.
Dan kalau nggak salah waktu itu juga kan kamu yang pertama kali membawa Kamila ke sini.
Dan kemarin kamu juga kan yang membawa Kamila ke dokter sampai semua orang panik cariin Kamila.
Apa kamu punya hubungan keluarga sama Kamila?

Oh, jangan-jangan kamu ada something special ya sama Kamila?
Sampai kamu segitu perhatiannya.
Sekarang Mama sama Eyang udah pulang.
Berarti aku harus buktiin kalau aku bisa ngerawat Kava sendirian.
Udah bisa tengkurap, sayang?
Mama senang Kava udah pintar ya.
Pasti kamu mau nunjukin sama mama kan kalau sekarang kamu udah pinter?
Kava, Kava jangan di pinggir-pinggir, sayang.
Kamu nggak boleh pinggir-pinggir ya sayang ya.
Ayo, balik lagi ke tengah ya.
Ayo. Ayo Kava, balik lagi ke tengah dong sayang.
Mama ambil mana lagi ya?
Ayo Kava, balik lagi ke tengah dong sayang.
Mama ambil mana lagi ya?
Ya Allah, Kava.
Kak, Kava, jangan di pinggir, nak.
Kava, Kava jangan di pinggir sayang.
Kamu jangan di pinggir.
Kamu
Di rumah. Eyang Tini sama
Mama Laras mana?
ayang selalu kena kak
Pulang.
Karena Eyang gak enak badan.
Kamu kenapa, sayang? Kamila takut. Kamila takut, Kak. Kamila takut kalau nanti Kava jatuh. Kamila nggak bisa jagain Kava.
Kamila takut, Kak.
Mila, Mila, udah tenang, Mila.
Kava aman kok sekarang. Kamu.
kava baik baik saja
tapi kamila ini bukan ibu yang baik kak
Ibu yang baik, Kak. Kamila bukan ibu.
Yang baik bukti Kamila nggak bisa ngelindungin anak Kamila sendiri. Kamila nggak bisa jagain Kava tadi.
Kalau tadi Kava jatuh. Kamila nggak kebayang. Kamila.
Bukan ibu yang baik, Kak.
Mila, Mila, enggak, Mila, enggak.
Untuk aku dan keluarga aku, kamu adalah ibu yang sangat baik, Mila.
Buktinya waktu di puncak.
Waktu Kava nyaris tertabrak.
Kamu orang pertama yang menyelamatkan Kava, Mila.
Dan begitu juga dengan sekarang.
Dengan segala kekurangan kamu, kamu udah berusaha menyelamatkan Kava.
Tapi Kak Fadil, untuk merawat Kava aja Kamila nggak bisa.
Lalu bagaimana Kamila menjaga bayi kita yang ada dalam kandungan Kamila, Kak?
Ya Allah, Kak Fadil, Kamila takut, Kak, Kamila takut banget.
Kamila takut kalau setelah Kamila melahirkan.
Kamila masih lumpuh bagaimana, Kak?
Mila, Mila, udah.
Nggak usah terlalu dipikirkan ya.
Seperti aku bilang kan.
Aku gak akan pernah membiarkan kamu sendiri, Mila. Gak akan pernah.
Katanya ada hal penting.
Yang ingin dibicarakan tentang Kamila.
Tadi kan Mama teleponan sama
Fadil bilang kalau Kamila itu sudah tidak bisa ikut terapi lagi, Pak.
Ya karena ternyata terapi air panas itu tidak baik untuk wanita hamil, Pak.
Terus gimana dong, Ma?
Ya, makanya Mama sedih sekali, Pa.
Mama khawatir nanti sampai Kamila melahirkan dia akan tetap lumpuh seperti ini.
Ya Allah, kasihan banget ya Ma Kamila.
Taufan mau ke rumahnya Fadil, Ma.
Ya kamu mau ngapain ke rumah Fadil?
Taufan mau tanya langsung sama mereka.
Taufan mau tahu yang sebenarnya, Taufan mau tanya sejelas-jelasnya, Ma.
Taufan tuh ngapain sih, Pa?
Dia nggak pernah berhenti mikirin Fadil.
Tolong dong dia bisa mikirin dirinya dia sendiri, Pa.
Kalau kayak begini terus, kapan dia bisa dapat istri?
Makin didiemin kok makin gawat sih.
Ya udah, Mama tenang aja deh, Ma.
Kalau sudah waktunya, jodoh itu akan datang sendiri kok, Ma.
Pa, kalau nggak dicari, nggak diusahakan, jodoh itu nggak mungkin datang sendiri, Pa.
Papa kan juga tahu kalau Tovan itu dingin sekali sama perempuan.

Padahal kamu udah semangat banget untuk terapi di tempat aku, tapi aku malah ngelarang kamu. Aku minta maaf ya.
Gak apa-apa kok, Andara.
Lagi pula harusnya aku yang berterima kasih sama kamu.
Karena kamu udah ngasih tahu aku sama Kak Fadil tentang larangan itu.
Mungkin kalau kami nggak tahu, masalahnya pasti akan beda lagi.
Dan kami pasti akan menyesal.
Iya, aku tahu banget Mila kalau sekarang kamu lagi stres.
Karena kehamilan kamu malah menunda penyembuhan kamu.
Tapi saran aku sih sebaiknya kamu jangan stres ya.
Kamu harus lebih rileks lagi.
Stres itu kan pusatnya di otak.
Sementara otak itu berhubungan sama syaraf.
Jadi kalau kamu stres, kasihan yang jadi korban itu kan syaraf.
Aku minta kamu relax aja ya, dan menikmati segala sesuatunya.
Iya, Andara. Aku juga udah mengatakan begitu sama Kamila.
Tapi aku yakin, Kamila adalah orang yang selalu mensyukuri apa yang terjadi padanya.
Oh ya, biar lebih rileks lagi, gimana kalau kita jalan-jalan?
Iya, sekalian aja kita cari tempat dan kita bisa makan-makan di sana.
Dan kebetulan gue juga tahu tempat restoran yang nyaman.
Makanannya juga enak kok.
Nah, idenya itu bagus juga tuh. Gimana?
Tapi Andara, tuh kan mulai lagi deh.
Kamu tuh jangan terlalu banyak mikir, Mila.
Lebih rileks, ya.
Bukan gitu, Andara.
Tapi kan aku kan punya Kava.
Jadi nggak mungkin kalau aku ninggalin Kava, nanti Kava sama siapa di sini?
Lagi pula kalau aku ajak Kava kan nggak mungkin.
Kava nggak boleh keluar malam, apalagi sampai kena angin malam. Kasihan dia.
Kan ada aku, biar aku aja yang jagain Kak Faan.
Kenapa, Dil? Lu masih nggak percaya sama gue?
Bukan gitu, tapi.
Dil, udah tenang aja, Dil.
Gue gak mungkin bahayain Kava, dan lo tahu itu.
Kamu nggak bosan apa udah ngurung diri seharian di sini?
Dan lagi pula itu juga nggak bagus kan buat perkembangan janin kamu.
Yaudah, kalau gitu kita makan malam di luar ya.
Sampai jumpa.